Menit ya, karena 10 menit ini digunakan proses untuk lokomotif dieselnya berputar arah dan kita akan kembali ke stasiun awal, yaitu Ambarawa.
Akhirnya berkembang berkembang sampai kayak sekarang punya banyak.